Suparlan, umur 61 tahun, warga desa Ngariboyo, Kecamatan Ngariboyo, Magetan, Jawa Timur, terkejut setelah dirinya mendapatkan surat kematian dari petugas desa.
Padahal saat ini Suparlan yang juga seorang pensiunan guru masih dalam kondisi sehat dan hidup.
Suparlan mengaku bahwa dirinya pernah menderita COVID-19 setahun yang lalu.
Vonis COVID-19 itu membuat dirinya harus menjalani isolasi di Rumah Sakit Umum Dr. Saidiman Magetan selama 14 hari.
Namun akhirnya ia dinyatakan sembuh.
Menerima itu ya pertama ya kaget muncul itu, akhirnya terus konfirmasi ke kecamatan, dari kecamatan menghubungi pihak Dispenduk, akhirnya terus hari Senin suruh ke Dispenduk, Alah, namung sekedhik niki namung pelok biasa. Namung sealis ngoten ta. sudah ke sana. Biasanya nggih Di Dispenduk menjelaskan gini gini gini gini, terus akhirnya sudah clear, termasuk Bapak akhirnya di KK karo KTP ya sudah clear lagi sudah. nggih Rasanya sedih empat.
Hermawan, Kepala Kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Magetan membenarkan adanya surat kematian yang ditujukan kepada Suparlan yang saat ini masih hidup.
Pihaknya mengakui kesalahan tersebut dan meminta maaf.
Untuk memudahkan masyarakat yang sudah terkena COVID meninggal.
Itu diminta kita proaktif untuk menerbitkan akte kematian tanpa diminta oleh masyarakat.
Dari mana datanya? Dari Dinas Kesehatan yang dia punya otoritas.
Dia kan yang tracing, yang melaporkan, merawat, melaporkan apakah seorang itu terkena, dirawat, sembuh atau meninggal kan menurut Dinas Kesehatan.
Hermawan menambahkan kesalahan data tersebut disebabkan
Petugas salah input data saat terjadi peningkatan angka kematian COVID-19 tahun lalu.
Saat ini pihak Disduk Capil tengah mengubah data status Suparlan.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.